Diduga menjadi korban pembunuhan satu keluarga yang terdiri dari pasangan suami istri dan kedua anaknya di Bekasi, Jawa Barat ditemukan tewas di rumah kontrakan.
Polisi tengah menyelidiki kasus ini.
Warga di Jalan Bojong Nangka 2 Jati Rahayu, Kecamatan Pondok Melati dikejutkan adanya satu keluarga yang tewas mengenaskan Selasa pagi.
Korban yang berjumlah 4 orang tewas lantaran diduga dibunuh oleh perampok yang mencuri di rumah korban.
Satu keluarga yang ditemukan tewas di antaranya pasangan suami istri di Perum Nainggolan usia 38 tahun dan Maya Ambarita usia 37 tahun.
Serta kedua anaknya, Sarah Nainggolan usia 9 tahun dan Arya Nainggolan usia 7 tahun.
Saksi mata mengaku melihat langsung kondisi dua korban yakni pasangan suami istri dalam keadaan sudah tidak bernyawa dengan posisi telentang dan kepala yang tertutup bantal.
Sedangkan dua anaknya juga dikabarkan meninggal dunia.
Sementara petugas kepolisian Polres Metro Bekasi Kota dan Polda Metro Jaya.
Masih terus melakukan pemeriksaan di TKP.
Untuk kepentingan penyelidikan, jasad korban dibawa ke Rumah Sakit Polri, Jakarta Timur.
Saya lagi lari di sini. Nah, terus bu dokter yang menghuni situ manggil-manggil, manggil saya ke sana. Saya mastiin itu posisi samping itu udah kebuka. Nah, saya ambil fotonya. Setelah ambil saya fotonya, saya ke depan yang rolling door itu. Karena saya
Sama anaknya, mereka kan punya anak dua tuh masih kecil-kecil. Itu saya cek itu posisi nggak terkunci, langsung naik ke atas.
Saya tahu karena warga udah banyak, saya ngasih tahu warga jangan ada yang masuk ke dalam karena ini mungkin perampokan atau apa.
Saya tunggu sampai petugas datang.
Direktorat Reserse Kriminal Umum Polda Metro Jaya telah membentuk tim untuk menyelidiki pembunuhan satu keluarga di Jalan Bojong Nangka, Bekasi, Jawa.
Barat Selasa pagi. Saat ini penyidik Polres Bekasi Kota dibantu Polda Metro Jaya masih melakukan olah tempat kejadian perkara.
Dari informasi tetangga ada pembunuhan, korbannya ada di kamar, ada 4 orang.
Ada 4 orang yang sedang kita identifikasi, 4 orang tergeletak di dalam suatu kamar itu.
Dan saat ini Polres Bekasi Kota.
Sedang melaksanakan olah TKP.
Dari Polda Metro Jaya membentuk tim.
Membentuk tim yang dari Direktorat Reserse Umum, kemudian dengan Polres Bekasi Kota.
Kita bentuk tim untuk mengungkap kasus itu.